Wah, itu dia ucapan terima kasih warga kepada gubernurnya ya.
Dan kata-katanya itu juga cukup unik-unik.
Bukan hanya karangan bunga. Iya.
Salah satu yang cukup ramai juga diperbincangkan ada akun dari Lambe Turah begitu.
Terus juga ada dari macam-macam sih, ada yang mengatakan bahwa Pak Ahok nggak diundang di Jakarta tapi diundang di pernikahan saya.
Menarik menarik sekali, ternyata banyak yang curhat di karangan bunga begitu.
Namun setiap hal tentunya memiliki dua sisi ya.
Banyaknya karangan bunga yang diberikan sebagai ucapan terima kasih dan tanda perpisahan kepada Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan juga wakilnya Djarot Saiful Hidayat.
Ternyata juga mengundang komentar negatif dari sejumlah kalangan.
Ya seperti yang tadi Ahok katakan bahwa ini katanya dimobilisasi, saya yang bayar, saya segala macam.
Nah, ini banyak yang beranggapan bahwa pemberian karangan bunga itu kini menjadi terlalu berlebihan.
Nah, ini sejumlah kalangan seperti yang Anda lihat di layar televisi.
Ada banyak sekali karangan bunga dan mereka mengkritisi pemberian karangan bunga ini yang nantinya akan menimbulkan masalah baru.
Yaitu sampah. Dan hingga kini karangan bunga untuk pasangan Ahok dan Jarot telah mencapai lebih dari 3.000 buah.
Itu luar biasa sekali ya, Anissa ya.
Nah, selain itu banyak yang mengomentari bahwa pemberian karangan bunga tersebut juga tentunya banyak sekali menuai kritikan.
Seperti yang Anda lihat tuh di layar televisi Anda.
Ya, banyak yang menganggapnya ini bahwa ini merupakan.
Karena harga sebuah karangan bunga memang bervariasi.
Ini ada antara 500 ribu hingga 1 juta rupiah.
Dan diperkirakan total harga karangan bunga yang diberikan pada pasangan Ahok Djarot mencapai lebih dari 1,5 miliar rupiah.
Belum lagi masalah kemacetan di sekitar balai kota yang juga bertambah karena banyaknya karangan bunga ini yang diletakkan di pinggir jalan dan tentunya menyita perhatian pengguna jalan.
Kan nggak selamanya begitu.
Tapi nanti juga ada dinas.
Kebersihannya juga yang akan melakukan bersih bersih begitu nantinya.
Kalau misalnya sudah mulai layu bunga-bunganya.
Harus tertib lagi nanti setelah ini.
Walaupun ini juga merupakan fenomena yang menarik jika kita lihat ya.
Karena bukan hanya sekedar hiasan saja.
Tapi ada juga ungkapan di baliknya.
Ada value atau nilai di baliknya.
Ya, salah satunya ungkapan perasaan mereka.